Pemerintah daerah mulai melarang angkutan online beroperasi di Kota Bogor.
Sementara supir angkot terus mendesak penutupan total transportasi berbasis online.
Tapi warga justru menuntut sebaliknya.
Ratusan awak angkot Selasa siang mendatangi kantor Balai Kota Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka berdebat dengan aparat pemerintah lantaran aksi mogoknya terus berlanjut.
Mediasi yang digelar membuahkan kesepakatan.
Wali Kota Bogor akan mengeluarkan peraturan wali kota.
Untuk melarang transportasi online beroperasi hingga batas awal April.
Angkutan online diminta untuk berhenti sementara.
Hingga regulasi resmi dari Kementerian Perhubungan diterbitkan.
Pemkot Bogor menjamin tidak akan memberi izin resmi.
Selain tiga operator angkutan online, Grab, Uber, dan Gojek.
Namun awak angkot tetap menuntut penutupan total angkutan online.
Mereka mengancam akan terus melakukan aksi serupa.
jika transportasi online kembali beroperasi. Kita usulkan adalah moratorium dulu, ya, jadi tidak ada aplikasi baru yang
Kami siap melayani 24 jam.
Memohon untuk sementara ditutup dulu atau diberhentikan dulu.
Biarkan kami yang legal untuk beroperasi dulu, Pak. Begitu.
Untuk sementara sejauh mana aturan itu berpihak kepada rakyat kecil, Pak.
Kalau memang aturan itu masih berpihak kepada yang besar,
Mungkin kami juga akan melakukan hal yang sama, Pak.
Warga mengaku keberatan terkait kebijakan tersebut.
Mereka meminta pemerintah membenahi transportasi angkutan konvensional.
Karena untuk saya pengguna masyarakat sendiri.
Saya lebih tertolong gitu dibanding ojek biasa atau ojek pengkolan atau angkot biasa.
Saya harus ke pengkolannya dulu.
Jalan lagi kalau ojek online saya tinggal tunggu di rumah gitu, Mas.
Untuk aksi mogok sendiri dari kemarin gimana, Mbak?
Ininya tanggapannya, Mbak?
Karena saya pengguna ojek online jadi nggak terlalu berasa ya mas.
Tidak terlalu berasa ya?
Apa sih enaknya dari ojek online selain efisien?
Angkutan pribadi sendiri.
Jadi saya tinggal manggilin, nggak berasa naik angkutan umum.
Karena mobilnya juga satu lebih nyaman.
Lebih enak lah Mas dibanding yang konvensional.
Rencananya pemerintah Kota Bogor akan menunggu hasil moratorium soal transportasi online.
Sambil menghimbau angkutan online tidak beroperasi.
Sedangkan angkutan konvensional diminta menghentikan aksi mogoknya.
Muhammad Juanda, Bogor.